Warga Jakarta ramai-ramai berkunjung ke mal dan pusat perbelanjaan saat libur Lebaran tahun 2022.
Di tengah aturan larangan mudik yang dikeluarkan oleh pemerintah,
Mal dianggap dekat, aman, dan nyaman untuk berkumpul bersama keluarga.
Adanya aturan dilarang mudik yang dikeluarkan Satgas COVID-19 Nasional.
Membuat warga Jakarta memanfaatkan libur Lebaran untuk berkunjung ke mal atau pusat perbelanjaan.
Selain berbelanja, makan, dan mencari hiburan,
Sebagian masyarakat memanfaatkan pusat perbelanjaan untuk silaturahmi bersama keluarga atau kolega.
Meski ramai, mal dianggap telah menerapkan protokol kesehatan yang ketat dan selalu diawasi petugas keamanan.

Pengunjung juga wajib mengikuti protokol kesehatan seperti memakai masker dan menjaga jarak.
Menurut pengelola mal, dari segi bisnis, tahun ini lebih baik jika dibandingkan dengan Lebaran tahun 2020.
Kita tahun ini alhamdulillah kita masih diperbolehkan buka.
Karena tahun lalu pada masa mulainya pandemi kita memang waktu itu hanya buka untuk yang essential store aja.
Tapi kali ini kita boleh buka semua dengan ketentuannya tersendiri.
Kalau kita itu kan dihitung, kalau arahan dari gubernur itu based on kapasitas luas kita.
Which is kita tuh 140.000 kurang lebih.
Berarti artinya saat ini kita belum nyampe ke sana.
Kita masih sekitar 40 ribuan, 43 ribuan.
Sebelumnya melalui surat edaran Gubernur DKI Jakarta nomor 5 tahun 2020.
Mal dan pusat perbelanjaan di zona merah dan oranye wajib ditutup.
Sedangkan pusat perbelanjaan di zona kuning dan hijau diperkenankan buka maksimal hingga pukul 9 malam.
Satrio Adi, Himawan Amri, Jakarta.